Selasa siang, Menteri Keuangan RI Sri Mulyani menyebut skema dana subsidi dan kompensasi APBN 2022 di sektor energi naik hingga 3 kali lipat.
Sri Mulyani menyatakan bahwa dibutuhkan aksi gotong royong semua pihak agar kemampuan APBN sebagai shock absorber dapat berkelanjutan.
Dalam rapat paripurna yang dipimpin oleh Wakil Ketua DPR fraksi Partai Golkar Lodewijk Paulus.
Menyatakan pemerintah yang diwakili Menteri Keuangan Sri Mulyani menjawab tanggapan para fraksi di DPR soal postur anggaran belanja negara 2019.
Salah satunya soal pengaturan BBM bersubsidi.
Sri Mulyani menyebut harga minyak naik di atas 100 dolar Amerika per barel.
Sehingga jarak antara harga keekonomian BBM dan harga yang telah ditetapkan pemerintah semakin jauh.
Menteri Keuangan menambahkan bengkaknya dana subsidi tidak diikuti oleh ketepatan.
Sasaran BBM subsidi yang menyasar ke masyarakat miskin dan juga rentan.
Hal ini menyebabkan beban dalam bentuk belanja subsidi dan kompensasi yang melonjak 3 kali lipat.
Dari Rp156 triliun menjadi Rp502,4 triliun.
Dengan tren harga minyak dunia, kurs rupiah, dan konsumsi terutama Pertalite dan solar yang sangat besar melebihi kuota.
Maka jumlah subsidi dan kompensasi untuk BBM dan listrik diperkirakan akan habis dan bahkan terlampaui hingga mencapai sekitar 698 triliun hingga akhir tahun ini.